Kamu balik lagi jadi badai yang dulu.
Badai yang aku kenal.
Badai yang selalu ngehasilin karya-karya yang luar biasa.
Sampai aku bisa kagum.
Kalau misalkan kamu sampai berhenti jadi badai.
Kamu bakalan ngancurin hidup kamu sendiri, Bim.
Dan aku bakalan selalu ada di samping kamu.
Eh, punya laki kerjaannya tidur terus tiap hari.
Gue harus bisa nih dapetin duit dari Bu Farah.
Tapi gue harus cari bukti di mana ya?
Nah, gua kan tahu rumahnya.
Gue masuk aja ke rumahnya.
Dina, tunggu sebentar, Dina.
Ada apa, Tante?
Kalau misalnya kamu lagi nggak ada kegiatan.
Kamu boleh nggak tolong jenguk Bimo?
tadi pagi dia demam
tadi pagi dia demam
Aku
Tadi pagi dia demam.
Makanya sekarang tante minta tolong sama kamu.
Kamu mau kan jenguk dia?
Memang sih dia bilang ke tante dia baik baik aja.
Tapi sebagai ibu tante khawatir banget sama dia.
Yaudah tante, nanti aku jenguk.
Dia nih rumahnya nih.
Untung kemarin udah gue intai.
Sekarang saatnya mencari bukti.
Pintu kebuka.
Gue harus cari bukti.
Bukti kelahirannya si Meka.
Cari di mana ya?
Rumah Sakit Medika Kusuma.
Ngapain kamu ada di rumah saya?
Saya tadi lagi.
Sekali lagi saya lihat kamu ngikutin saya atau datang ke rumah saya.
Saya akan laporin kamu ke polisi.
Iya, Bu. Aduh, pukul-pukul terus kayak Aida.
Surat kematian anakku ini harus aku.
bes editorial yang matem
Surat pasti isinya kertas.
Dibuang sama Bu Farah ke tempat sampah.
Tunggu dia pergi tapi.
Ada tukang sampah sih?
Diambil lagi semua tuh sampah.
Kenapa kakiku jadi mati rasa gini?
Mas Bimo cuma kelelahan saja, Bu.
Tidak ada penyakit yang berat.
Mas Bimo harus banyak.
Istirahat.
Dan jangan banyak pikiran dulu.
Makasih ya, Dok.
Sekalian nanti saya buatkan resep obat.
Silahkan Ibu tebus.
Sekalian saya antar ya.
Dengar sendiri kan apa kata dokter tadi.
Jangan banyak pikiran.
Kamu tuh gak bisa kayak gini terus.
Kamu harus sadar.
Kalau Meka itu adalah.
Kamu adalah cowok yang sangat amat berprestasi.
Bahkan aku bukan cuma mengagumi kamu sebagai Bimo.
Tapi juga sebagai badai.
Kamu jangan pura-pura lagi sama aku.
Aku tuh udah tahu kalau badai itu sebenarnya adalah kamu.
Kamu balik lagi jadi badai yang dulu.
Badai yang aku kenal.
Badai yang selalu ngehasilin karya-karya yang luar biasa sampai aku bisa kagum.
Kalau misalkan kamu sampai berhenti jadi badai.
Kamu bakalan ngancurin hidup kamu sendiri.
Dan aku bakalan selalu ada di samping kamu.
Nunggu sampai.
kamu masih semula
kita akan daging tenggelamnya ngurung wilu
ini adalah besar
Bang, bang, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.

Aku.
Sih?
Ya ampun, Bu.
Bu.
Lagi sih si Aida?
Aida nggak boleh tahu nih.
Ibu kenapa, Da?
Eda nggak tahu pas lihat ibu udah pingsan.
Gak ada duit dah.

Duet, udah tuh gampang.
nanti gue yang nunggu mereka
Ya kenapa lu tinggalin ibu sendiri?
Dokter, ibu saya sakit apa?
Ibu Anda mengalami stroke ringan.
Tangannya sebentar, Bu.
ibu ya setelah lu bahasex prettier than mang
apa kamu kalau bu sekam'
d aroma dimu boh
Sampai jumpa.